Presiden Joko Widodo memborong sabun cuci piring dengan total senilai 2 miliar rupiah.
Saat meninjau pameran kewirausahaan di Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Presiden membeli 100 ribu botol sabun cuci yang dijual seharga Rp20.000 per botol.
Dari seorang anggota kelompok usaha program Keluarga Harapan atau PKH bernama Ibu Eli Liawati.
Sabun yang diberi label sabun cuci Padawangi ini merupakan produksi rumahan yang dikelola oleh Eli.
Eli merasa kaget usai mendengar keinginan Jokowi untuk memborong 100 ribu botol sabun cuci buatannya.
Dengan uang tanda jadi sebesar 10 juta rupiah, Bu Eli menyanggupi pesanan Presiden.
Dan akan menyelesaikannya hingga akhir Februari nanti.
Menanggapi aksi Jokowi, kubu Prabowo turut mengapresiasi langkah Presiden dalam membantu UMKM.
Namun mereka mempertanyakan dana yang dipakai untuk membayar sabun tersebut.
Namun juru bicara Prabowo Sandiaga Andre Rosiade meminta agar Jokowi
Transparan soal dana yang digunakan untuk membeli sabun cuci buatan rumah itu.
Andre mencurigai aksi beli sabun itu sebagai bentuk kampanye Jokowi yang merupakan capres petahana.